Yang kasih amanah untuk.
Bisa menjalankannya dengan baik.
Sekarang teh mereka pergi lebih lama.
Apa mereka masih bisa menjalankannya dengan baik?
Mereka bisa berhasil.
Menjalankan amanah Abah.
Seperti tahun lalu.
Sekalipun hati gue tergulung.
Tetapi gue masih punya iman.
Sebagai seorang laki-laki.
Sebagai calon imam.
Namanya juga khawatir, Poy.
Gak mungkin juga.
Apa yang Jaya mau lakuin tadi.
Untung gak jadi ya.
Gue masih punya Allah.
Kalau gue punya Allah.
Wali Sinar. Poi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Ang. Oi, oi. Lu nggak cosan sama dia? Gue sih ogah. Salah rehat ya? Sehat lah. Alhamdulillah, dia nggak tahu kalau dia mah. Gua sehat terus, lo tahu dia kan pikirannya melenceng terus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, kampleh. Orang kaya ngampleh.
Terserah deh. Tapi gue lihat lu sehat banget tuh. Alhamdulillah. Lu juga masih bau aja. Gue kira berubah. Datang-datang rusuh.
Ya habis gimana nggak bau mikirin Wali Sinar. Otaknya, akidahnya jadi bau. Wali Sinar. Jangan.
Takut sama Allah. Lu masih takut sama Sinar lu?
Masih takut? Lagi Tommy. Makanya Gue udah ngasih tau sama lu, Wali Sinar tuh tahu bau lu kayak gimana. Datang rusuh. Cakep. Makanya sikat gigi biar.
Allahu Akbar. Kalian ngapain sih pada di sini?
Anu, aku arep.
Arep salat nang musala. Yo wis, kita melu kabeh.
Iya bang, kita ikut dah. Ya. Alhamdulillah.
Kalian pada mau ikut nih? Iya, Bang. Saya mau minta maaf sama Allah, Bang. Pengen tobat.
Bener. Beneran, Bang. Serius nih? Serius, Bang. Syukurlah kalau begitu. Yaudah yuk, kita langsung sama-sama aja. Oke. Kita sholat. Ayo, ayo. Ayo, Bang. Pelan-pelan. Jadi Mas.
Memang bisa nyetir? Bisa, Mang. Ini kan cuma jempol doang. Ya tuh, kalau begitu mah Mamang teh banyak.
Mengucapkan terima kasih mau direpotin sama Mamang. Iya, Mang, sama-sama. Justru saya yang senang bisa ke sini.
Begitu mah hati-hati di jalan. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Lur. Alhamdulillah ya, saya sama Tommy sudah menyelesaikan amanah. Iya dong.
Ustadz Hamid sudah ketemu, Ustadz Julkipli alhamdulillah udah ketemu. Tinggal hiji euy PR.
Kabur dari pesantren kita maksud lo? Iya, kabur dari pesantren. Tadinya ikut kita, cuman diusir.
Sama pamannya nih. Kamu kok gitu sih, Om? Eh, elah.

Tapi emang kelakuan tuh bocah kayak namanya Rimba.
Kayak Tarsan, jadi gabungnya sama kayak binatang tadi disebut tuh.
Ngomong-ngomong, selamat ya, lu udah pada.

Ustadz Rehan. Mau minta alamat lagi, dia balik kampung. Gimana coba?

Udah selesai nih amanahnya nih. Kita masih ada PR. Bantuin ya, cariin.
Emangnya alamatnya di mana, Ler?
eh lo bener yang mana
Eh, lu bener yang mana?
Astagfirullahaladzim nih bocah berdua ya. Rawa, rawa, rawa, rawa. Yang atuh buaya, yang atuh bunga bangke.
Ya elah lu berdua. Yaudah sekarang.
Ini aja ya, gue pengen tahu sama lu.
Lu mukanya kembar boleh.
Tapi kalau ngomong selalu beda.
Ini tehnya.
Makasih ya, Pak.
Yang kasih amanah untuk.
Dan mereka bisa menjalankannya dengan baik.
Sekarang teh mereka pergi lebih lama.
Apa mereka masih bisa menjalankannya dengan baik?
Insya Allah, Umi.
Mereka bisa berhasil menjalankan amanah Abah.
Seperti tahun lalu.
Amin ya Allah.
Udah kita selesaiin.
Yang satu yang blond.
Dan kudu kelar itu.
Yaudah, sekarang gini aja deh.
Ntar kalau ketemu nih.
Lo kabarin lewat grup.
Gue ingetin ya.
Kalau lu pade ketemu sama.
Lu mau Wali Sinar tuh.
Udah gini aja, udah gini aja.
Siapa yang ketemu duluan tadi berkabar.
Terus kita ketemu di tempat yang udah kita tetapkan.
Allahu Akbar lah.
Ayo mencar jiga mencret.
Lo kalau ketemu anak punk, salamin oi oi.
Dokter Dimas tuh hebat ya.
Karena dia dokter.
Ya enggak juga.
Tapi karena dia tuh pantang menyerah.
Padahal selalu dijutekin sama Wianti.
Coba aja Tommy kayak dokter Dimas.
Coba kalau Bang Ovi juga kayak dia.
Kalian berdua tuh ngomongin apa tau?
Tapi beneran deh, Ti.
Orang setia itu bisa kalah.
sama orang lain
Sama orang yang sering ketemu sama kita.
Hidup ana jadi luntang lantung begini.
Mana Rimba tidak ketemu.
Gara-gara menjalankan amanah.
Dunia ana seperti kiamat.
Aha! Akhirnya kamu mengerti.
Kiamat semakin mendekat.
Ana mohon permisi.
Ana minta keridoannya.
anak masih banyak urusan
jangan ganggu anak
Kamu ngapain di sini?
Ah, ini mah pasti dikejar orang gara-gara nyolong ya.
Antum mulut dijaga ya.
Jangan sembarangan kalau ngomong, adab pakai.
Ana manusia bersih.
Ana manusia paling bersih.
Jangan sembarangan antum.
Terus ngapain di sini coba?
Mestinya antum minggir.
Kamu yang minggir harusnya.
Antum, urusan ana jauh lebih penting daripada antum.